Akibat remblong, sebuah truk kontainer di Lumajang menabrak sebuah kendaraan penggilingan padi.
Akibatnya, korban tewas di lokasi kejadian dengan kondisi mengenaskan.
Jasad Samud, warga desa Wonorejo, Kabupaten Probolinggo, langsung dibawa ke rumah sakit Dr. Haryoto.
Setelah tewas terlindas truk kontainer bermuatan kayu di Jalan Raya Ranuyoso, Lumajang, Kamis siang.
Kecelakaan bermula saat truk kontainer yang dikemudikan Dadang Sugihartanto.
Menabrak bagian belakang kendaraan mesin penggiling padi milik korban karena mengalami remplong.
Kerasnya benturan membuat korban terjatuh tepat di depan ban kiri kontainer hingga akhirnya korban tewas terlindas.
Dari hasil olah TKP, polisi langsung mengamankan truk beserta sopir.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas Lumajang menuju Surabaya sempat mengalami kemacetan beberapa saat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.